Sebelumnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyampaikan permohonan maaf atas terjadinya kerumunan warga di kawasan Megamendung, Bogor pada Jumat 13 November lalu.
Ridwan Kamil meminta maaf karena acara di Pesantren Alam Agrokultural Markas Syariah Front Pembela Islam tersebut tidak mematuhi protokol kesehatan.
Ridwan Kamil menerangkan kegiatan tersebut tidak mengantongi izin keramaian dari pemerintah daerah.
Ridwan juga mengklaim Pemkab Bogor telah melakukan upaya agar tidak terjadi pelanggaran protokol kesehatan pada acara tersebut.
Jadi kalau peristiwa hari ini ingin mencari siapa yang bertanggung jawab, tentunya saya yang bertanggung jawab.
Saya menghaturkan permohonan maaf jika dinamika-dinamika ini membuat situasi mungkin kurang baik.
Jadi tidak ada perizinan.
Bahkan aparat melalui Kodim sudah melobi malam harinya untuk menghimbau ya agar acara dibatasi sesuai protokol kesehatan.
Nah, di lapangan itulah dengan kondisi massa yang sudah begitu besar seperti demonstrasi juga, maka kepolisian aparat mengambil keputusan humanis.